Dari sini, sini, sama sini, Bang. Oh, itu kan 3 panel. 3 kali 800, 2,4. 2.400.000. Iya, kenapa?
Dulu suka maksa saya deketin Ani. Tapi karena kelamaan nungguin jawaban dari Ani, nyak jadi.
Bosan. Saya dijodohin sama Emput, anak temennya.
Kalau udah nikah juga serak.
Enggak, Bang. Kalau kagak, ngapain lo ke sini? Anu, Bang. Salah belok. Mari, Bang.
Bang. Nggak nambah, Neng? Enggak ah, takut gemuk. Abang.
Gratis dah. Nggak usah. Berapa, Bang? 5.000 aja. Neng, bentar, Neng.
Lu kenapa sih kayak cacing kepanasan? Tadi pagi saya nyerempet mobil, Jak.
Terus mobilnya baret. Yang salah lo apa dia? Saya nggak tahu, Jak. Tiba-tiba aja mobilnya udah ada di
Depan. Untung aja saya nggak nabrak. Terus? Terus dia minta ganti rugi.
Dia minta KTP sama nomor HP saya. Katanya mau ngadu sama bapaknya yang anggota. Anggota? Anggota apaan?
Tis? Saya nggak tahu, Pur. Saya nggak nanya. Waduh. Itu, Tis. Kalau beneran anggota, habis lu. Masya Allah. Habis kenapa, Pur?

hai ojek mbak iya bang
Saya lagi pusing nih, Det. Pusing kenapa lagi? Kan bini lo udah beliin TV. Ini lain lagi, Det. Istri saya tetap ngotot mau ikutan senam zumba. Senam zumba? Iya. Senam zumba yang lagi itu lo peragain? Iya. Coba Bro, peragain lagi. Gue lupa.
Tangannya direntangkan.
Bro, gue mau coba dong.
Gimana? Badannya dibungkukkan. Ini.
Pelan-pelan. Terus lurus.
Jak, kira-kira saya kena ganti berapa ya, Jak?
Gue kagak ngerti. Kalau lo mau ngecek di tukang reparasi mobil aja.
Deket deket sini ada bengkel reparasi mobil nggak, Jak?
Satu. Ya udah, Jak. Saya ke sana dulu sekarang.
Mudah-mudahan gak mahal ya.
Nyari siapa, Mas?
Gak nyari siapa siapa, Bang.
Kalau biaya perbaikan mobil baret berapa ya?
Yang baret di mana?
Dari sini, sini, sama sini, Bang.
Oh, itu kan 3 panel.
Kata orang bengkelnya.
Ongkosnya 2,4 juta.
Ya Allah, mahal amat.
Ya segitu katanya, Jak.
Maaf ya Tis ya, gue gak bisa bantu.
Kalau 100 200 perak sih gua ada.
2.400.000 duit dari mana?
Gimana kalau ibunya saya aja yang nganter, Jak?
Sama.
Pur, Pur.
Kasian Pur si Tisna. Dia udah nanya ke bengkel.
Katanya biaya reparasi mobilnya bisa sampai 2.400.000.
Gue gak punya duit, Jack, kalau Tisna mau bantu sama gue.
Ya udah gini aja dah.
Jatah penumpang kita hari ini kita kasih dia aja.
Terserah lu, Jak. Gue juga belum mood ngojek.
Ada untungnya, Pur, lo patah hati.
Maksud lu? Lu jadi bahaya sama temen.
Bro, kalau menurut gua, senam zumba tuh bagus buat kesehatan.
Kemarin udah saya tolak, istri saya kesel.
Dan sekarang lagi ngambek.
Cendol manis dingin. Hehehe.
Tis, udah tenang aja.
Gua sama Purnomo udah sepakat.
Ntar kalau ada penumpang, lo bawa aja.
Jak, nomor nggak dikenal, Jak.
Ya angkat aja, siapa tahu dari penumpang.
Saya takut, Jak.
Istri saya sekarang cuek.
Gak pernah mau ngobrol sama saya.
Kalau di rumah kerjanya nonton sinetron terus.
Ya lo bujuk aja lagi.
Bilang lu setuju.
Saya belum setuju.
Man, lo kenapa?
Kesambet setan mana lo?
Dari tadi nyengir mulu.
Ada deh, mau tau aja lu.
Dari nomor yang tadi, Jak.
Udah angkat aja.
Jak, kamu aja yang jawab ya.
Ntar gue malah disemprot lagi.
Gak usah pakai rahasia-rahasiaan segala.
Kalau dapat rezeki bagi-bagi dong.
Jangan diembat sendiri.
Gue perlu cerita kagak ya?
Kita kan tiga sekawan.
Masa situ nggak mau cerita sih?
Tadi pas gua ke sini.
Gua ketemu cewek cakep.
Terus lu dikasih duit sama tuh cewek?
Lu mau gue ceritain kagak?
Udah, terusin aja.
Terus dia ngobrol sama gua.
Gue kenalan dah.
Kayaknya gue jatuh cinta sama dia nih. Ah.
Baru juga kenal.
Jalan.